Kepindahan Paul Pogba dari Juventus menuju Manchester United dan kembali ke MU untuk kedua kalinya.
Tercatat sebagai transfer paling megah sepanjang masa.
Belum pernah ada klub yang mampu membayar lebih dari 105 juta euro.
Untuk mendapatkan tanda tangan seorang pemain.
Tapi sebenarnya siapa yang diuntungkan dari mega transfer Paul Pogba ini?
Saga Paul Pogba, the Golden Boy, kembali ke MU.
Saya ulas lebih dalam untuk Anda.
Kita lihat pertama-tama di slide tentang pemain termahal sejagat.
Paul Pogba pada saat ini dianggap sebagai pemain termahal.
Karena nilai transfer playernya yang mencapai angka fantastis di 105 juta euro.
Atau sekitar 1,4 triliun rupiah, bahkan mengalahkan transfer pemain yang pernah terjadi sebelumnya.
Cristiano Ronaldo, Real Madrid dan kapten timnas Portugal yang mendapatkan FIFA Ballon d'Or tahun 2013.
Dan dianggap sebagai world's best paid athlete, pemain sepak bola dan juga atlet termahal dunia.
Gareth Bale mengalahkan rekor Ronaldo dengan transfer senilai 94 juta euro dari MU ke Real Madrid.
Dan kemudian sekarang Paul Pogba mengalahkan rekor dari Gareth Bale yang pindah dari Wales, dari timnas Wales.
Dan ini angkanya melampaui angka yang sangat fantastis 100.
Juta euro atau senilai 1,4 triliun rupiah.
Nah, Paul Pogba, pria kelahiran Prancis keturunan Guinea ini memang sangat memukau dunia dengan angka transfer yang sangat luar biasa ini.
Belum ada klub yang bersedia untuk membayar angka setinggi ini selama ini.
Baru Paul Pogba yang mendapatkan rekor ini.
Mega transfer bintang sepak bola ini memang menjadi topik yang cukup kontroversial di tengah.
Hangatnya isu tentang refugee atau krisis.
Pengungsi di Eropa.
Tapi kita lihat memang ini adalah sebuah dinamika dari yang namanya ekonomi sepak bola atau soccernomics.
Sebenarnya semua pihak diuntungkan, tapi kita lihat dari pihak Paul Pogba itu sendiri.
Paul Pogba mendapatkan promosi, yaitu kenaikan gaji yang cukup fantastis.
Dua kali lipat kenaikan gajinya dari klub sebelumnya, yaitu dari Juventus.
Dari 6 juta euro per musim ia dibayar di Juventus.
Kemudian sekarang di Manchester United ia mendapatkan gaji
Jika ini ditaruh di sebuah perspektif, saya ingin mengukur dari rupiah mungkin ya.
Kita lihat 13 juta euro dibagi 10 bulan, yaitu satu musim 10 bulan, 1,3 juta euro.
Ini adalah senilai 43.000 euro atau setara dengan 633 juta rupiah per hari gajinya.
Paul Pogba masuk atau tidak ke kantor, ia tetap mendapatkan 633 juta.
Ia main bola atau tidak, terserah dia.
Setiap hari dia mendapatkan 633 juta rupiah per hari.
Dan ini memang sebuah angka yang cukup fantastis.
Kita lihat dari keuntungan Juventus sendiri.
Juventus mendapatkan angka fantastis 105 juta euro atau 1,4 triliun rupiah ini.
Karena ada beberapa biaya transfer yang harus dibayarkan kepada agent dan juga kepada operational transfer.
Dan kompensasi pada klub-klub yang pernah membina Paul Pogba termasuk Roissy Ambry, Torcy dan juga Le Havre.
Juve sebenarnya hanya mengantongi sekitar 78 juta euro.
Tapi keuntungan bersih yang didapat oleh Juve sebenarnya hanya 73 juta euro.
Ini setelah dikurangi biaya transfer operasional dan lain-lain.
Sepanjang sejarah Juve sebenarnya ini bukanlah angka yang tertinggi.
Sebelumnya Juve sempat menjual Zinedine Zidane ke Real Madrid pada tahun 2001 dengan pemasukan.
Keuntungannya 69 juta euro.
Di tahun 2001, kalau dianggap tahun 2016 ini setara dengan sekitar 89 juta euro.
Angkanya sebenarnya lebih besar daripada Paul Pogba.
Tapi kita lihat keuntungan lain yang didapat oleh seseorang sebenarnya yang menjadi pemenang di balik saga transfer Pogba ini adalah sang agent.
Ialah orang yang paling diuntungkan dari saga transfer Pogba ini.
Karena ia mendapatkan.
Uang yang cukup luar biasa, yaitu 25 juta euro.
Hanya dari pihak penjual.
Dari agen pembeli, ia mendapatkan agency fee senilai tambahan 10 juta euro.
Total Raiola mendapatkan sekitar 30 juta euro.
Dan ini angka yang sangat luar biasa sebagai seorang yang tidak bermain bola, tidak memanaging bola.
Tapi ia sebagai middleman yang mentransfer talent-talent agensi-agensi dari pemain sepak bola bintang dunia.
Terutama di Eropa.
Memang pria berusia 49 tahun ini sudah lama bergelut di bidang ini.
Sebelumnya ia pernah bekerja di perusahaan agensi di Belanda.
Kemudian ia mendirikan bisnisnya sendiri.
Dan ada 20 kliennya yang ia pegang pada saat ini.
Termasuk nama-nama besar selain Paul Pogba.
Ada Zlatan Ibrahimovic.
Dan juga Romelu Lukaku.
Mungkin bagi Anda yang tidak berhasil menjadi pemain sepak bola profesional, bisa mempertimbangkan untuk menjadi agen talent sepak bola.